Terdapat pemandangan berbeda di kawasan objek wisata Cipanas Garut, Jawa Barat sejak Senin hingga Rabu hari ini.
Puluhan hotel dan restoran memasang bendera putih bertuliskan PHRI dilengkapi dengan emoji menangis.
Tak hanya di depan hotel dan restoran, bendera ini juga dipasang di sejumlah titik jalan.
Hal ini sengaja dilakukan Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Sebagai bentuk kekecewaan atas pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Pengelola hotel dan restoran mengaku terkena imbas negatif kebijakan PPKM darurat.
Dan tidak bisa mempertahankan bisnis pariwisata tanpa pengunjung yang datang.
Di sisi lain, pengelola masih harus membayar honor karyawan, menutupi biaya operasional hingga membayar pajak.
Jadi jumlah pengeluaran yang jumlah biaya yang harus kita keluarkan itu lebih besar dibanding jumlah pemasukan.
Sangat luar biasa signifikan.
Karena contohnya sekarang dari mulai bayar listrik pun itu kan belum ada.
Ada dispensasi dari pihak pemerintah, pengurangan tarif daya listrik ya, belum ada.
Kemudian memang dari sisi yang terberat kita dari sisi yang lain hotel penuh ataupun tidak penuh juga.
Seperti wifi, telepon itu kan masih tetap berjalan.
PHRI Kabupaten Garut mencatat 97 hotel dan 200 lebih restoran terkena dampak PSBB hingga PPKM darurat.
Selain memotong gaji karyawan hingga 75%, sebanyak 1.900 karyawan sudah dirumahkan.
Padahal, sektor pariwisata ini menyumbang 30% dari pendapatan asli daerah.
Sebuah refleksi hati, menangis begitu ya dengan mengibarkan bendera putih karena sudah tidak sanggup lagi dengan karyawan yang terus terang.
Hampir di Garut ini ada hotel 97, restoran 247 dengan karyawan hampir 7.000.
Yang di PHK ada.
Yang di PHK sekarang sudah hampir, yang di FA ya 1.900 ya.
Nah, kalau seandainya sekarang terus berjalan dengan PPKM ini bisa jadi sekarang PHK permanen.
Para pengelola hotel dan restoran ini berharap kebijakan pemerintah pusat dan daerah dalam menangani pandemi ini dapat pro pelaku wisata.
Sehingga usaha mereka dapat tetap berjalan tanpa ada lagi pengurangan karyawan.
Deden Rahardian, Garut, Jawa Barat.